Ya, 4 November kemarin rakyat Indonesia dipertontonkan aksi demonstrasi besar-besaran.
Menyuarakan tuntutan terhadap Gubernur Jakarta nonaktif Basuki Cahayapurnama.
Yang dituding menistakan agama.
Namun aksi yang semula berjalan damai malah berakhir ricuh di penghujung harinya.
Spekulasi pun beredar, ada yang menunggangi aksi massa tersebut.
Benarkah hal itu? Unjuk rasa mendesak proses hukum dugaan penistaan agama yang dilakukan Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok yang awalnya berlangsung aman dan tertib justru berakhir ricuh. Massa menuntut untuk bertemu langsung dengan Presiden. Namun, pengunjuk
Wiranto. Merasa tidak puas dengan tanggapan pemerintah, aksi mulai ricuh.
Polisi yang berusaha membubarkan aksi mulai menembakkan gas air mata.
Massa yang tidak lagi terkontrol membalas dengan membakar kendaraan milik polisi.
Presiden Joko Widodo akhirnya bersuara setelah menggelar rapat terbatas mendadak dengan sejumlah menteri.
Kita menyesalkan kejadian badai.
Bisa yang saya.

Dan ini kita lihat telah ditunggangi oleh aktor-aktor politik yang memanfaatkan situasi.
Proses hukum terhadap saudara.
Basuki Cahayapurnama akan dilakukan.

saya minta bada isa yang berusaha mencari kesempatan untuk melakukan hal ini
Para pengunjuk rasa untuk kembali pulang ke rumah masing-masing, ke daerah masing-masing dengan tertib.
Aksi yang berakhir dengan kericuhan berbanding terbalik dengan apa yang disampaikan Wakil Ketua DPR RI Fadli Zon.
Dalam surat yang ditujukan langsung kepada Presiden Joko Widodo.
Dalam surat yang mengatasnamakan DPR RI itu,
Fadli Zon menjanjikan unjuk rasa akan berlangsung tertib.
Dan aman.
Fadli Zon bukan satu-satunya anggota Badan Legislatif yang menjadi peserta aksi 4 November.
Rekannya, Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah.
Juga menghimbau agar seluruh anggota DPR ikut serta dalam aksi tersebut.
Saya menghimbau ketua DPR hadir.
Supaya menunjukkan kepada masyarakat biasa demokrasi itu.
Kita lagi mengkritik pemerintah.
Kita lagi beda pendapat.
Tidak boleh ada pengistimewaan di depan hukum, melanggar konstitusi.
Dari partai, Bang, kira-kira? Partai.
Meski dugaan penistaan agama yang dilakukan Ahok santer.
Dikaitkan dengan Pilkada DKI Jakarta 2017.
Nyatanya tidak sedikit pengunjuk rasa yang justru berasal dari luar Jakarta.
Ya, ini sebenarnya adalah aksi umat Islam yang ada di Nusantara sih.
Dan tidak ada kaitannya dengan politik.
Karena dari luar daerah tidak mengerti itu Ahok siapa.
Dan Ahok jabatannya apa.
Jadi tidak ada yang namanya unsur politik dan sebagainya.
Terlepas dari keterkaitannya dengan ranah politik,
Atau untuk menegakkan agama.
Setiap kasus hukum, apa pun latar belakangnya, harus diproses.
Kepolisian wajib menanganinya sesuai undang-undang yang berlaku.
Di lain pihak, sebagai warga negara yang taat hukum,
Sudah barang tentu masyarakat.
Seharusnya menghormati proses hukum yang berlaku di bumi pertiwi. Suci Bancin, CNN Indonesia.